Ayah jadi ketiduran di kursi.
Belum bayaran uang sekolah, Bang.
Babe lu mana?
Abah udah meninggal.
Udah 2 bulan yang lalu, Bang.
Kemari deh, cepetan.
Mak kita udah meninggal, Bang.
Waktu kita masih kecil.
Emang lo pada udah gede?
Nah, terus lo tinggal sama siapa di sini?
Cuma kita berdua, Bang.
Ribet nih urusannya nih.
Baru kelar urusan anak yatimnya si Jaitun.
Sekarang anak-anaknya si Saleh.
Aduh, lagi musim anak yatim apa ya sekarang?
Memangnya abah saya kenapa, Bang?
Lo dengerin ya.
Dulu minjem nih rumah mbak be gue.
Nah, sekarang nih rumah mau gue ambil.
Jadi lu berdua pada pergi dah.
Kalau lo punya duit 70 juta.
Juta, Bang.
Masya Allah, Bang.
Kita mana ada uang sebesar itu, Bang?
Buat makan aja kita.
Nah, itu dia makanya.
Mendingan lu pada pergi deh dari sini dah.
Daripada gue pusing ribet nih.
Udah pergi, pergi deh, pergi.
Bawa tuh barang-barang lo semua.
Ya, dia malah bengong.
Emang siapa yang hajatan?
Ini memang sengaja kita.
Bagi-bagi rezeki istilahnya, Bang.
Wah, lu kalau bagi-bagi rezeki mah jangan sama dia orang doang dong.
Sama yang punya kontrakan juga kudu lo bagi, lo gimana lo?
Gue kemarin tuh cari si Saleh.
Man, si Salehnya udah mati.
Nah, gue bingung makanya.
Usir aja nih orang dua.
Ngapain di rumah gue?
Bang, jangan kebangetan gitu napa, Bang?
Mereka berdua habis kehilangan orang tuanya, Bang, 2 bulan yang lalu.
Kalau abang usir, terus mereka tinggal di mana?
Ingat pada yang di atas.
Inget mah inget.
Utang kudu bayar.
Tapi seingat saya, kalau nggak salah itu.
Almarhum Cang Abu Bakar itu sudah menghibahkan rumah ini kepada Bang Saleh.
Waktu Grian sunatan saya ingat.
Itu kan kalau kagak salah.
Kalau emang dihibahin, mana buktinya?
Zaman sekarang nih kalau ngomong pakai bukti.
Bukan pakai kayaknya, seingat saya.
Ah, mak dikipe lo.
Ini bukti.
Nih dari ujung kontrakan sono.
Itu punya gua semua.
Kalau gue mau ngomong pakai bukti.
Kagak asal jeblak kayak lo aja.
Kalau misalnya almarhum.
Abah kamu tuh ninggalin sesuatu.
Semacam surat atau apa.
Begitu tanda bukti.
Nah, itu kan?
Udah deh, lu pada pergi deh.
Malah bikin gue pusing lo pada.
Udah pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Jangan gegabah.
Kami mohon kebaikan hatinya Bang Leman.
Kami mohon minta beberapa hari saja untuk pindah.
Mohon dipertimbangkan lagi, Bang Leman.
Kasian kalau mereka harus keluar malam-malam.

Oke, gue kasih lo kelonggaran 3 hari.
Tapi ada satu syarat.
Syaratnya apa, Bang?
Itu makanan buat gue.
Jangan kelewatan gitu napa, Bang?
Ini mah ayah bikin buat si Nisa sama si Grian.
Ini amanat buat anak yatim, Bang.
Kalau bicara anak yatim, gue juga anak yatim nih.
Babe gue tuh baru 2 minggu meninggal.
Bang, bukan masalah anak yatimnya, Bang.
Tapi ini amanat harus disampaikan kepada orang yang berhak, Bang.
Aduh, lo ribet banget dah.
Lu tinggal kasih aja tuh amanat ke Nisa.
Ntar dia kasih ke gue. Ya nggak? Hah? Woi. Ah, gimana?
Maaf ya, Bang.
Ayah jadi ketiduran di kursi.
Anak-anak belum bayaran uang sekolah, Bang.
Ayah nggak punya duit buat bayar uang sekolah.
Cuma cukup buat makan.
Aye mau minta sertifikat tanah.
Tanah warisan jatah aye, Bang.
Iya, mau ayah jual aja.
Ini kenapa mereka bisa ada di sini? Hah?
Tadi mereka nungguin abang.
Duduk di situ.
Aduh, kenapa kagak lu usir aja?
Bikin pusing tau nggak?
Dari tadi udah diusir.
Tapi nih ya, mereka tuh pada mangkrak.
Tetep aja pada nongkrong di situ.
Ini si Zaitun, dia mau minta sertifikat tanah.
Dasar.
Kagak tau diri lo.
Jadi lu datang ke sini mau minta sertifikat tanah.
Ih, seharusnya lu tuh sadar.
Sertifikat tanah itu sebagai jaminan lu tinggal di petakan milik kita.
Lo denger baik-baik ya.
Gue baru lihat nih catatannya Babe.
Laki lo itu minjem duit 200 juta buat beli truk.
Nah, jadi sekarang lu udah kagak punya hak lagi buat sertifikat tanah.
Yang ada lu kudu bayar gue 100 juta.
Karena itu truk hancur dipakai sama laki lo sampai mati.
Sekarang lu pergi dah. Hah?
Pergi dari kontrakan gua.
Gue mau kontrakin itu kontrakan sama orang lain.
Lo inget ya.
Lu kudu bayar tuh 100 juta sama
Gue kagak mau tahu.
Ayah harus bayar pakai apa, Bang?
Gua kagak mau tahu.
Pokoknya lu kudu bayar tuh 100 juta.
Minta semuanya. Pokoknya kalau nggak mau tahu ya, lu kudu bayar. Masya Allah.
masih untung lo anaknya bang
masih untung lo anaknya bang
Sampai jumpa.